Dewi, kamu tenangin Sinta.
Bapak masuk dulu ke dalam, ya.
Kalau Kak Sinta itu.
Cinta banget sama Kak Rama.
Tapi aku tahu.
Cinta itu gak harus.
Cepetan pergi dari sini.
Suatu saat nanti.
Kalian semua akan menyesal.
Sekarang saya tinggal di sini.
Kak Sinta kok bisa di sini sih?
Iya, sekarang aku tinggal di sini.
Berarti sekarang kita tetanggaan dong.
Tapi Kak Sinta kok bisa tinggal di sini sih?
Iya, bukannya kamu tinggal di rumah Wisnu?
Tapi saya diusir.
Kenapa memangnya, Kak?
Ya, mungkin ada salah paham, Pak.
Wangi sepanjang hari.
Itu kan iklannya Sinta.
Aku harus telepon Sinta sekarang.
Kak Sinta jangan sedih kayak gitu.
Kan di sini ada aku sama bapak.
Sebentar ya, Pak.
Telepon dari Rama sebentar ya.
Sinta selamat ya.
Iklan kamu udah ada di TV loh.
dan kamu sukses besar ya
Besar sekarang.
Iya, makasih ya.
Tapi aku gak mau syuting lagi, Ram.
Ini kesempatan emas buat kamu loh.
Udah, aku gak mau bahas itu ya.
Aku pengen sekarang kamu lupain aku.
Kamu jangan cari-cari aku lagi.
Sinta, Sinta, kamu harus tenang.
Kamu tenang dulu.
Kita bicara ini baik-baik ya.
Pasti ini ada yang gak beres.
Kamu tunggu aku di rumah ya.
Sekarang aku pulang, kita bicara baik-baik.
Aku udah gak di rumah kamu, Rama.
Jadi aku mohon.
Kali ini kamu harus lupain aku dan jangan cari-cari aku lagi.
Kamu tenangin Sinta.
Bapak masuk ke dalam.
Kalau Kak Sinta itu cinta banget sama Kak Rama.
Tapi aku tahu kok.
Cinta itu gak harus memiliki.
Dan aku juga sadar diri.
Kalau Rama itu udah punya calon istri.
Ya tuh Angel.
Sekali.
Sinta kenapa ya?
Kamu di mana, Sinta?
Sinta, kamu di mana, Sinta?
Kamu di mana, Sinta?
sinta kamu dimana sinta
Tidak.
Apa?
cinta kamu sebesar ini sama aku
Gak pernah tahu cinta kamu sebesar ini sama.
Itu begitu kejam. Orang yang kita paling cintai.
Malah menjadi seorang yang tidak bisa kita miliki.
Kita berdua mungkin.
Memang terlahir untuk saling mencintai.
Tapi tidak untuk bersamaku.
Lupakan aku, Rama.
Menikahlah dengan Angeli seperti keluargamu inginkan.
Rama gak mungkin melepaskan aku.
Dia gak akan pernah melupakanku.
Pasti terjadi sesuatu di rumah ketika aku pergi.
Sinta nggak mungkin pergi gitu aja.
Sampai jumpa.